Tolong dikretekin, Pak.
Gimana dikertekin teh?
Itu teh namanya dikertekin.
Kan kalau diangkat suka bunyi.
Sini sama bapak dikertekin.
Turun atau sedikit badannya berat tuh, susah.
Ternyata sekarang badan kamu teh jadi berat.
Masa sih, Pak?
Kemarin Entis udah olahraga main futsal.
Baru main futsal.
Sekali aja mah atuh, Tis.
Coba sekali lagi.
Kan harusnya entis yang dikeretekin.
Euleuh euleuh, pan susah tuh berat, Tis.
Papa mah ah. Ojak, ojak, sini lo. Kalau lo nggak demen mama bilang. Ih, Ma udah, Bang berangkat aja.
Maafin Entis, Pak.
Entis udah ngerepotin Bapak.
Ya enggak atuh.
Kalau bapak nanti sakit.
Kan kamu juga yang ngerawat.
Masya Allah, Pak.
Aduh, sakit, Pak.
Masya Allah, Pak. Aduh.
Masya Allah, Pak.
Bapak teh ngorok pakai apaan?
Mau pakai apa lagi atuh?
Pakai apa atuh?
Udah nggak ada bengol matis.
Apa aja atuh, Pak?
Yang penting mah jangan uang logam.
Kopi atuh, Ji.
Ya masa satu ember?
Pakai sendok biar nggak perih.
Beneran gak perih?
Uluh, uluh, Tis.
Kamu teh kalau mandi.
Sama punggung.

Barusan saya mau diserang sama emak pakai sapu.
Dia salah paham.
Napas mau nuang air panas.
Ya mak kirain.
Biar masuk angin dan flu kamu jadi hilang.
Ini cocok buat kamu.
Agak reda. Tuh kan, tapi Tis, biar sudah reda, tapi kamu diam aja di rumah istirahat. Biar bapak aja.
Yang ngojek mah ya. Jangan atuh, Pak, nanti Bapak capek. Nggak apa-apa, ngojek Bapak mah pelan-pelan, santai.
Bukan apa-apa, Tis, Bapak teh bosen main sama Haji Murad sama Babe. Kalau nggak ngobrol, paling.
Mancing. Ya udah tuh, Pak, terserah Bapak aja. Tapi kalau Bapak capek udahan ya. Iya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kenapa lagi, Pak? Kunci motor. Udah bang, ngopinya bang. Udah, emang nggak

Ayo. Bun Bun.
Bikinin air kopi dong. Iya, tapi Ai Ai tunggu sebentar ya. Bun Bun masak dulu airnya. Nggak lama kok, masak airnya.
Cuma satu cangkir. Iya, nggak apa-apa, Bun Bun. Pak Haji, gorengannya udah mateng belum?
Sama pisang goreng dua ya. Baru.
Ya udah deh, aku tungguin. Iya.
Ai ai, maaf, barusan Bun Bun udah masak air buat kopi satu cangkir, tapi kopinya habis, adanya enteh. Ya udah.
Bun Bun?
Hari ini ada pesanan kue nggak?
Duduk dulu ya.
Mak mau ngambil pel dulu.
Harusnya kan jam segini rumah udah rapi.
Kalau mau bantuin.
Dia bukan nyindir elu.
Harusnya jam segini rumah udah rapih.
Tapi kan tadi bersihin belingnya dulu, Mak.
Mau ngapain lu kemari?
Mau ngecek doang, Be.
Ya siapa tahu.
Ineke apa Citra butuh ojek.
Orangnya kagak ada di rumah.
Babe ngapain ke sini?
Lah, ini kan kontrakan gua.